Proses verifikasi berkas di hari kedua mendapatkan sejumlah temuan.
Sejauh ini, yang mencolok adalah ditemukannya nama seorang calon Dewan Perwakilan Daerah atau DPD.
Ternyata juga terdaftar sebagai bakal calon legislatif atau bacalek parpol.
Namun Ketua KPU Jawa Timur, Khairul Anam belum mau membuka identitas dan nama parpol dalam kasus daftar ganda tersebut.
Anam berdalih, temuan ini masih dalam proses verifikasi administrasi.
Ada pula temuan satu nama bacalek yang terdaftar di daerah pemilihan atau dapil lainnya.
Tim verifikator masih melakukan verifikasi lebih dalam untuk memastikan data identitas dan nama parpol.
Satu caleg yang kemudian juga ganda ya, jadi ganda antar dapil maupun juga ganda antar.
Ganda antar DPR dengan DPD misalkan ya.
Tapi sekali lagi itu masih dalam proses verifikasi administrasi.
Atas temuan ini, anggota Bawaslu Jatim, Abdul Kudus Salam, mendukung KPU Jatim untuk bertindak tegas terhadap temuan dan sejumlah pelanggaran yang terjadi.
Bawaslu juga akan memperketat pengawasan.
Pasalnya, daftar calon ganda ini biasanya juga terjadi lintas dapil.
Di antar kota, bahkan provinsi. Kalau misalnya kita akan teliti itu, kita akan teliti.
Bisa jadi nanti ada karena pernah ada kasus kayak seperti itu. Satu orang dia diajukan dua partai politik misalnya. Nah, dengan dapil yang berbeda bisa jadi dapil itu asumsinya tidak hanya Jawa Timur ya. Bisa jadi di sana ada, di Jawa Tengah ada misalnya. Nah, itu bisa kita akan cross check dulu. Selain soal daftar ganda, tim verifikator juga diminta mewaspadai adanya berkas syarat yang palsu.
Misalnya ijazah pendidikan.
Menurut Hairul Anam, Ketua KPU Jatim, tim akan meneliti lembar-lembar ijazah yang dikumpulkan dengan seksama.
Verifikasi administrasi dilakukan mulai 15 Mei sampai 20 Juni.
Selanjutnya, parpol dan calon DPD diberi waktu untuk melakukan perbaikan berkas.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.